Ini saya sudah bersama dengan PLT Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan, Pak Suharso Monoarfa yang telah terpilih pada hari ini memimpin yang akan menahkodai partai menuju pemilu 2019 yang akan datang.
Dan saat ini kami akan menanyakan langsung apa yang menjadi tujuan dan juga Pak Suharso dalam memenangi Pilpres 2019 yang akan datang.
Oke, Pak Suarso, selamat malam. Ya, Pak, ini selamat dulu pertama-tama Bapak telah terpilih sebagai PLT Ketua Umum. Dan yang pertama yang saya ingin tahu, Pak, apakah dalam mekanisme dan juga dinamika rapat yang telah berjalan tadi, apakah memang tidak ada wakil Ketua Umum yang mengajukan diri sebagai Ketua Umum P3 ini?
Ya, pertama begini, partai ini adalah partai yang didirikan oleh ulama. Dan kita sangat taat.
Pada ulama, apalagi ulama kita sendiri dalam hal ini Mbah Mun, itu bukan hanya dihormati oleh para kader P3, tapi sudah menjadi aset nasional, juga menjadi sumber inspirasi dan juga menjadi seseorang yang kearifannya diikuti.
Nah, karena itu adalah tidak tepat dan tidak pantas kalau kemudian DPP itu.
Tidak mengikuti apa pendapat atau fatwa yang disampaikan oleh Mbah Maimun, ya, itu yang pertama.
Nah, di dalam posisi dalam konstitusi partai kita memang diatur ya mengenai soal siapa yang boleh menjabat atau ketua umum sementara dan itu diikuti, jadi mekanisme itu semua sudah dilangsungkan.
Dan karena keadaannya sangat.
Mungkin luar biasa, banyak yang tidak sanggup atau menyatakan haknya itu ditarik, ya kan, karena keadaan yang seperti ini, maka ditawarkan kepada satu mekanisme lain melalui Majelis A'la, Majelis Tinggi, di mana di sana ada Mbah Maimun, ya kan.
Kemudian diminta keputusan itu.
Sedemikian rupa melalui satu mekanisme internal yang ada di dalam ADRT kita, yaitu disahkan oleh Mahkamah Partai.
Jadi mekanismenya ya, mekanismenya bisa diterima oleh Mahkamah Partai, jadi kemudian itu diteruskan.
Jadi artinya begini, tidak elok kalau sebuah keputusan itu tidak taat azas terhadap konstitusi partai.
Itu tidak ditabrak dan itu diikuti.
Bahwa tidak ada yang lain, saya juga nggak ngerti.
Karena saya juga itu sami'na wa atokna, tunduk pada permintaan Mbah Mun.
Saya mengusulkan dua orang, tapi Mbah Mun pegang tangan saya dan beliau mengatakan tidak.
Jadi ya saya terima.
Baik Pak, ini kalau jika kita mengingat kembali, ini kan ada dua ketua umum partai yang memang tersangkut kasus begitu Pak.
Nah, ini bagaimana Bapak sebagai PLT Ketua Umum P3 ini memperbaiki citra mengingat 30 hari ke depan ini akan menghadapi
Pertama, memang apa boleh buat, kedua ketua umum kami adalah meskipun itu perbuatan yang dilakukan secara pribadi oleh mereka.
Tetapi tidak bisa dijauhkan dari atribusi kepada mereka sebagai ketua umum partai.
Itu apa boleh buat, itu memang terjadi.
Tetapi kami justru karena sudah menghadapi atau sudah punya pengalaman hal serupa.
Ini kami dengan serta
Bisa memisahkannya sehingga partai tidak terbawa-bawa.
Jadi kita ingin itu terselamatkan.
Lalu kita lakukan dekopelisasi itu antara saudara SDA atau saudara Romi sebagai ketua umum dan sebagai seorang dirinya.
Tetapi dua-duanya adalah kader.
Kader terbaik P3 yang pernah kita miliki.
Bahwa mereka pernah menghadapi itu.
Boleh jadi itu adalah risiko.
Dari seorang pemimpin partai politik ya kan.
Dan bisa terjadi pada siapa saja.
Dan bukan berarti mereka tidak menyadari apa yang telah mereka lakukan.
Tetapi dengan hormat saya pada mereka semua.
Mereka telah menunjukkan kebolehannya berjuang untuk dan atas nama partai.
Ini ada lagi yang menarik.
Jika kita melihat dinamika P3 ini Pak.
Ini kan ada kubu dari Jan Faridz yang memang beberapa kali berbeda pandangan.
Berbeda pandangan soal partai politik ini.
Lalu ini bagaimana Pak Suharso menanggapi hal ini dan apa yang akan dilakukan ke depannya terkait?
Saya kira sejak Muktamar 2016 itu sudah tidak ada lagi dualisme kepemimpinan di dalam partai.
Dan apalagi para pengurus-pengurus dari kubunya Pak Jan Farid itu sudah diakomodasi.
Dan sudah masuk di dalam kepengurusan kami di sini.
Tadi sudah ada Ibu Indah ya, SDA.
Sudah ada Ibu Fernita.
Itu kan semua dari apa tadinya dari tempatnya Pak Jan Farid.
Dan Pak Jan Farid itu teman saya.
Jadi saya kira dia pasti sekarang oke-oke saja.
Nggak ada masalah dan.
Itu sudah lewat lah menurut saya.
Dan apa namanya, tidak perlu lagi diperpanjang.
Apalagi secara legalitas.
Yang mendapatkan legalitas adalah yang kami yang di Jalan Diponegoro ini.
Terakhir Pak Suharso.
Ini beberapa hari terakhir.
Ini kan publik juga dikejutkan dengan pernyataan Pak Mahfud MD.
Yang menyatakan bahwa sudah mengingatkan beberapa kali Pak Romi terkait dengan
Di Hotel Dharma Wangsa terkait dengan kasus ini begitu.
Apakah memang P3 juga sudah mendengar informasi ini?
Dan apa saja apa tanggapan P3 terkait dengan hal ini?
Ya, kami mendengar.
Sudah pernah mendengar itu.
Dan kami juga sudah pernah melakukan tabayun.
Klarifikasi pada beliau.
Dan sepanjang jawabannya adalah.
Positif, tidak ada masalah ya.
Itu menjadi tanggung jawab, bagian dari tanggung jawab pribadi.
Jadi bukan kami kemudian mengatakan bahwa.
Ah, kita menyepelekan peringatan-peringatan itu sama sekali tidak.
Malah kami berterima kasih atas peringatan-peringatan itu.
Siapa pun sepanjang itu logik.
Sebanyak disampaikan dengan baik.
Kemudian demi kebaikan kita semua.
Demikian kami di sini.
Rakernas ini akan dilangsungkan beberapa hari yang akan datang kira-kira?
Ya, Mukernas ini akan
Mungkin dalam 2-3 hari ke depan dalam.
Saya kira nanti akan kita bahas internal kita.
Dan ya dari sana kita akan mulai start.
Baik, cukup itu saja, Pak.
Terima kasih Pak Suharso waktunya.